Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tepuk tangan untuk kita semua yang hadir pada malam hari ini. Malam ini luar biasa.
Di saat hari ini ada FIFA Matchday Argentina melawan Indonesia, kita semua para narasumber.
Para kru dan komika masih berkumpul di sini membahas tentang masa depan bangsa ini. Ini.
Menunjukkan kalau kita semua nggak kebagian tiket. Betul. Iya. Betul. Kalau saya dapat tiket, saya
Sekarang di GBK. Mana? Kalau pada kebagian tiket ini kamera nggak ada yang megang pasti. Ya. Semua pada cabut sepertinya.
Tapi kalau kita ngomongin masalah Argentina, banyak waktu itu tuh orang pada kecewa, Pak. Katanya.
Messi nggak jadi datang, orang-orang pada kecewa. Ya tuh. Banyak orang bilang Messi nggak jadi datang.
Karena takut ditekel sama Asnawi katanya. Jujur kita nggak percaya, Pak. Kita lebih percaya sebenarnya Messi.
Itu nggak datang ke Indonesia karena takut. Takut dipaksa jadi cawapres Pak Ganjar. Kita nggak tahu. Kita nggak tahu kan. Nggak ada yang tahu ya. Siapa tahu bisa. Karena sekarang isunya
Lagi hangat, siapa yang akan menjadi cawapresnya Pak Ganjar? Betul. Iya, digadang-gadang ada tiga orang.
Yang siap menjadi cawapres. Siapa aja tuh, Tok? Itu ada Pak Erick Thohir, Ada Bapak Sandiaga Uno, dan ada Bapak Betul.
AHY. Benar ya Pak ya? Ya, benar kan? Kita coba dari point of view komika kita baca satu persatu. Kita
Bahas satu persatu. Kita bedah tiga orang ini. Yang pertama itu adalah Bapak Erick Thohir. Bapak Erick Thohir ini menurut saya bagus. Dia pebisnis, kinerja juga cemerlang. Masalahnya ya, dia suka rangkap jabatan.

Takutnya nanti kalau udah jadi cawapres, pengen jadi capres juga. Oh, takutnya ya, takutnya ya. Iya, kan nanti kampanyenya membingungkan. Iya. Iya. Enggak ya.
Takutnya kampanye nanti membingungkan kan, kayak saya Erick Thohir, saya juga. Dua-duanya jadi.
Lengkap. Yang berikutnya ada Pak Sandiaga Uno. Ya. Pak Sandiaga Uno ini juga menarik, semangat mudanya.
Di sosial media tuh terlihat banget. Ya. Dia juga kinerjanya juga bagus gitu. Cuman Pak Sandiaga Uno.
Ini kalau kita lihat followersnya itu terlalu banyak menurut. Terlalu banyak followersnya. Kenapa?
Aku khawatir followersnya terlalu banyak? Karena aku takut, Pak. Aku takut nanti punya wakil presiden.
Yang punya sampingan jadi konten kreator. Itu saya salut. Kenapa takut, Pak? Takutnya nanti masyarakat
Datang ada keluhan, bukannya diselesaikan malah di endorse. Takutnya di situ, takutnya di situ sebenarnya.
Dan yang ketiga itu ada Bapak AHY. Ini menurut saya yang paling menarik nih. Kenapa begitu? Ya, karena
Bapak AHY baru-baru ini habis bertemu dengan Mbak Puan. Yang berarti akhirnya PDIP dan
Demokrat menjalin silaturahmi. Nah. Setelah 20 tahun. Netizen banyak yang membicarakan itu. Banyak membicarakan. Yes. Beberapa
Minggu lalu sekjennya sudah bertemu. Sekarang anak-anaknya bertemu. Yes. Berarti
Tinggal orang tuanya. Nah, sekarang siapa yang berani bilang ke orang tuanya?
Cocok sebenarnya. Judulnya udah jelas tuh. Kisah Cinta Segitiga.

Layangan putus. Nah, itu adegan udah jelas. Adegan udah jelas. Misalnya Rumah, ini AHY. Coba gimana adegannya? Ya.
Ini misalnya Pak Anies baca buku di rumah sendiri. Saya misalkan jadi AHY. Ya. Assalamualaikum, Nis. Masuk ye. AHY, AHY kan. Ya.
Kok kamu cemberut sih, Nis? Bukunya dibanting. Dak. Kamu habis dari mana? Itu habis makan. Makan di mana?
Kamu? Itu di Blok M biasa. Sama siapa? Adalah itu temen. Teman. Kamu serius cuma teman?
Yang di foto ini siapa? Siapa wanita berbaju merah ini ye? Jujur.
Udahlah Nis, kamu jangan lebay. Aku dari dulu itu nungguin kamu ngasih kepastian, tapi nggak pernah.
Sekarang aku gak pernah kamu kasih kepastian ke aku. Apa kamu bilangnya? Kepastian. Ingat dulu kamu yang gadang.
Kadang aku jadi capres ye. Sekarang kamu bilang, ye, it's my dream ye. Sekarang kamu bilang begitu. Lebay kamu, Nis.
Lebay, lebay. Itu cuma ketemuan biasa, Nis. Ye, kita dulu juga cuman ketemuan awalnya, ye.
Udah, aku jelasin, aku jelasin, aku jelasin. Udahlah. Semua cawapres sama aja.
Teman-teman dari komisi.co.
Ada Aldo dan juga Duto hari ini menarik sekali tadi sentilan-sentilannya. Semoga setelah ini Pak
Ganjar langsung bisa dapat wangsit ya, kira-kira siapa yang akan dipilih sebagai
pemilu dua ribu dua puluh empat dan tadi penampilan dari teman teman komisi co sekaligus menutup dialognya com dan aja nis ada yang bisa memilih atau tidak
Penampilan dari teman-teman Komisi co sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada seluruh narasumber yang sudah hadir di studio dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Esa Unggul.
Kita akan ketemu di Political Show hari Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.